Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami.
Untuk yang keempat kalinya, pemerintah Kota Bandung kembali menggelar Bandung Light Festival.
Sebagai perayaan puncak Hari Jadi Kota Bandung ke-208 pada Minggu malam.
Pawai kendaraan beraneka cahaya tersebut menarik minat warga Kota Bandung.
Dan tahun ini mengambil tema 1001 Malam.
Puncak perayaan Hari Jadi Kota Bandung ke-200.
Dimeriahkan dengan gelaran Bandung Light Festival 2018.
Dengan tema 1001 Malam, puluhan kendaraan hias pawai di jalanan Kota Bandung pada Minggu malam.
Dengan mengambil start dari Balai Kota Bandung dan finish di Gedung Merdeka Jalan Asia Afrika.
Pawai ini dipadati pengunjung yang tidak hanya warga Kota Bandung,
namun juga dari luar kota Bandung menikmati gelaran ini.
Bandung Light Festival kali ini diikuti oleh 55
Kendaraan peserta yang terdiri dari SKPD di lingkungan Pemkot Bandung.
Perusahaan, masyarakat umum, ditambah dengan lebih dari 55 komunitas.
Namun tahun ini rutenya lebih pendek, dimulai dari Balai Kota.
Sedangkan tahun lalu para peserta berangkat dari Gedung Sate.
Merupakan pelaksanaan yang keempat kalinya.
Ini memang diselenggarakan setiap tahun menjadi annual event Kota Bandung. Bandung Light.
Ini tuh apa? Ini merupakan pawai kendaraan.
Hias di malam hari.
Nah, selain itu juga untuk tema itu setiap tahun tuh berganti.
Untuk tahun sekarang adalah temanya 1001 Malam, itu yang kami pilih.
Di area yang sama, tepatnya di Jalan Soekarno juga digelar festival kuliner halal.
Sebagai rangkaian dari Bandung Light Festival.
Tempat ini menjadi incaran para pemburu kuliner karena menyajikan berbagai macam olahan makanan.
Dari mulai yang tradisional hingga kekinian.
Bandung Light Festival merupakan salah satu gelaran yang rutin digelar Kota Bandung setiap tahunnya.
Diharapkan dengan adanya festival seperti ini menjadi daya tarik bagi para wisatawan.
Yang tahun ini saja sudah mencapai 6,5 juta wisatawan yang datang ke Kota Bandung.
Tony Oktora, Bandung.
Dengan Bioformula. Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku. Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.
Bioformula, kerja-kerja terus maju.